Gelaran Indonesia International Motor Show 2023 memasuki hari kedua.
Untuk mengetahui kemeriahan pada hari ini sudah ada rekan kami,
Koresponden CNN Indonesia khusus otomotif ada Albi Pratama di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Albi, silakan dengan laporan Anda dari arena IIMS 2003 di JIExpo, Albi.
Sore Heranov, hari ini merupakan hari kedua dari digelarnya pameran otomotif IIMS 2019.
Dan hari juga semakin sore, semakin banyak juga pengunjung yang berdatangan ke kawasan JIExpo Kemayoran Jakarta Pusat ini sendiri.
Saat ini saya sudah berada di Hall D, di mana di sini masih tempat booth ataupun pameran-pameran roda 4 ini diperlihatkan kepada para pengunjung.
Di sekitar saya ini sudah ada.
Brand dari Korea Selatan, brand dari Tiongkok, brand dari Eropa, dan di depan sana ada brand dari Jepang.
Jadi di Hall D ini cukup banyak brand-brand yang memang berasal dari multi negara gitu ya dan juga multi benua.
Tidak hanya dari Asia saja, tetapi juga ada dari Eropa.
Yang tidak ada hanya Amerika, karena mobil Amerika sampai saat ini memang masih dinantikan kehadirannya di Indonesia.
Karena beberapa brand sudah cabut ataupun sudah angkat kaki dari Indonesia dan menunggu bisa masuk lagi.
Nah, Heranov, terkait dengan apa yang terlihat menarik di IIMS 2022.
Kali ini memang cukup banyak, di mana yang masih menjadi daya tarik adalah kendaraan-kendaraan berbasis energi listrik seperti hybrid.
Plug-in hybrid dan juga listrik murni yang memang dipamerkan mulai dari Hall A sampai dengan Hall D.
Dan juga hampir setiap brand sudah punya mobil berbasis energi listrik tersebut.
Hal ini juga berangkat dari regulasi pemerintah yang memang sudah mulai mendorong tentang kendaraan listrik untuk bisa dijual dan juga dipergunakan oleh masyarakat secara luas.
Dan juga tentu dengan dukungan ekosistem kendaraan listrik seperti misalnya stasiun pengisian.
Listrik yang memang harus sudah tersedia di beberapa tempat.
Nah, Heranov, saya juga ingin menjelaskan bahwa kemarin pada saat momen pembukaan IIMS 2022.
Juga ada momen di mana Presiden Eri Joko Widodo ini mengunjungi setiap booth yang ada di hall pameran sendiri.
Dan ada momen unik di mana ada brand SMK yang memang ini menjadi salah satu.
karena seringkali dikaitkan dengan politik yang memang sudah diperkenalkan oleh pemerintah dan juga pemerintah yang sudah diperkenalkan oleh pemerintah
Karena sering kali dikaitkan dengan politik yang memang bergulir di Indonesia. Pertama kali SMK.
karena seringkali dikaitkan dengan politik yang memang sudah diperkenalkan oleh pemerintah

Dan lalu kemudian menghilang.
Muncul lagi pada saat tahun politik di tahun 2019, kemudian juga menghilang karena pandemi.
Lalu muncul lagi akhirnya di tahun 2023 ini lewat pameran IIMS.
Ada pertemuan antara Jokowi dan juga SMK, bisa dikatakan reuni seperti itu.
Di mana kemarin juga Joko Widodo ini mencoba ataupun menduduki.
Salah satu mobil SMK yang dipamerkan.
Lama menghilang, SMK langsung menghadirkan mobil listrik yang dipamerkan kepada pengunjung IIMS 2022.
Nah, selain SMK juga masih ada beberapa mobil-mobil lain.
Totalnya ada 16 launching yang dilakukan oleh brand otomotif yang ada di IIMS 2023 ini sendiri.
Sehingga masyarakat yang datang ke sini bisa secara maksimal untuk melihat produk-produk terbaru.
Apalagi bulan depan sudah masuk puasa dan bulan April sudah mau lebaran.
Jadi mungkin orang-orang yang sudah punya.
mungkin orang orang yang sudah punya niatan untuk mudik pulang kampung dengan menggunakan mobil baru
Mungkin sudah bisa menjadikan IIMS ini sebagai tempat ataupun wahana.
Bagi mereka untuk melakukan ataupun memilih kendaraan yang akan dibeli di musim mudik Lebaran nanti.
Baik, terima kasih atas elaborasi Anda untuk pemirsa di rumah yang masih belum ke IMS.
Bisa hingga tanggal 26 Februari mendatang.
Terima kasih, Albi, atas laporan menarik Anda langsung dari arena IIMS.